Waktu saudara naik ke atas, saudara Putri ngajak pulang.
Itu ada perintah nggak khusus Joshua?
Tidak ada sih yang mulia.
Iya, waktu itu menyampaikan ke saya cuma.
Saya mau pulang Jakarta, tolong disiapkan mobil dan lain-lainnya.
Kamu sama Kuat antar saya ya, saya nggak enak badan, itu aja yang mulia.
Cerita kamu ada nggak match-nya di sini, tidak masuk.
Siap, yang mulia.
Dari cerita kamu dengan ceritanya saudara Richard nggak nyambung.
Siap yang mulia.
Pertama, Saudara Richard kemarin menyampaikan.
Oh, saudara Joshua sudah duduk di LX. RX.
Nah, maka saudara Richard masuk ke sampingnya ibu.
Siap. Tadi saya sampaikan yang mulia.
Saya sedang mengecek.
Barang-barangnya ibu yang di atas lagi.
Itu ibu sudah turun, yang mulia.
Nah, saya ngecek lagi.
Barang-barangnya ada yang tertinggal apa enggak.
Karena itu sudah protap yang mulia.
Betul, tetapi maksudnya begini.
Kan diketahui bahwa saudara Joshua adalah.
Orang yang ditugaskan untuk mengawal saudara Putri.
Apa pun ceritanya tidak mungkin dia akan melepaskan dari saudara Putri.
Siap, Yang Mulia.
Kalau saudara Richard mengatakan tidak tahu.
Kenapa dia tinggal satu mobil?
Nah, saudara pun juga mengatakan tidak tahu, gimana ini?
Jadi pada saat menyiapkan barang barang itu.
Saya tidak memperhatikan apa yang dilakukan masing-masing ini.
Pertanyaan saya sederhana.
Kenapa saudara Joshua?
Bisa pindah mobil dengan saudara.
Tidak satu mobil dengan saudara Putri.
Saya tidak tahu yang mulia.
Mau masuk mobil.
Yang di dalam sudah.
Joshua, kan pintu sudah tertutup yang mulia.
Kemarin ada saksi yang mengatakan bahwa Joshua mencoba untuk meminta senjatanya kembali.
Tetapi saudara mengatakan tadi.
Oh ya sudah, senjatamu di mobil depan.
Di mobil itu Joshua menanyakan kepada saya.
Senjata mana, Bang?
karena kan malamnya saya sudah sampai
Saudara cuma nanya.
Sementara kan ajudan.
Itu kan senjata melekat.
Minimal senjata HS-nya dia kan melekat.
Kalau saudara bilang tadi.
Oh, Steyer kan memang di LX.
Tapi kenapa HS-nya nggak saudara kembalikan?
Jadi pada waktu menurunkan barang itu.
Bukan terburu-buru yang mulia.
Pulang mendadak itu kan terburu buru.
Barang-barang yang disiapkan juga.
Bahkan saya tidak sempat membawa apa pun.
Karena memang setahu saya.
Saya kembali ke Magelang lagi, yang mulia.
saya yang menjaganya
Sama buku-bukunya aja.
Setelah itu pada saat saya menurunkan.
Barang-barang, saya teringat yang mulia.
Kalau ada senjata yang saya amankan semalam.
Dan Joshua juga.
Sudah saya sampaikan bahwa senjatanya.
Saya amankan di atas malam itu.
Saya pas turunkan.
Saya turunkan senjata itu.
Sekaligus waktu masih.
Menyiapkan barang barang itu.
Karena saya tidak melihat posisi Yosua waktu itu.
Jadi saya berpikiran saja kalau sudah cair kan.
Saya letakkan di LM.
Karena setahu saya ada di LM yang mulia.
Nah, untuk senjata pendeknya.
Karena saya tidak melihat Joshua waktu itu.
Saya letakkan di dashboard.
Joshua juga nanti akan duduk di situ, yang mulia.
Iya, betul, tetapi.
Merupakan satu keanehan.
Terpisah dari dia.
Dan dia tidak mencari.
Karena ada satu saksi kemarin.
Catatan saya.
Masih belum terbuka.
Satu saksi yang mengatakan bahwa Joshua.
Mencoba untuk meminta senjatanya kembali.
Tidak pernah meminta senjatanya kembali ke saya.
Hanya menanyakan di mobil.
Pada saat berjalan itu kan.
Posisi saya masuk ke mobil.
Setelah ngecek barang?
Cuman juga keanehan.
Kenapa dia malah satu mobil dengan saudara?
Kenapa nggak satu mobil dengan saudara Putri gitu loh?
Apakah memang itu satu perintah dari Putri?
Satu mobil dengan Joshua.
Saya tidak tahu yang mulia.
Posisi kenapa dia duduk di situ?
Karena waktu saya menyiapkan barang.
Dan saya ngecek-ngecek itu. Selesai itu saya pamitan ke Jabrik.
Sama si Pak Haris ini, Babin, saya buka mobil, loh Joshua kok.
Di sini? Saya juga kaget kenapa Joshua di sini.
Yang mulia. Oke. Sepanjang perjalanan dari Magelang ke
Rest areanya kalau nggak salah.
Sudah mendekati Cikopo yang mulia.
Oh, sudah mendekati Cikopo.
Apa yang diceritakan oleh Joshua?
Pada saat di perjalanan.
Itu cuma saya tawarin permen.
Udah bang, gak apa-apa bang.
Karena saya nyetir pengawalan kan.
Saya harus konsentrasi pengawalan, yang mulia.
Tidak mengajak saya bicara.
Saya juga tidak mengajak dia bicara.
tidak mengajak dia bicara
Terus saya sempat perhatikan.
Ternyata dia sedang apa?
Kursinya kan disenderkan gitu.
Tidur, Yang Mulia.
Kadang buka HP.
Terus merem lagi gitu.
Karena saya sudah tidak tahan nahan.
Pengen buang air kecil yang mulia.
Rest area depan masuk.
Itu yang mulia.
Pada waktu saudara berangkat.
Saudara bawa senjata?
Saya bawa senjata, yang mulia.
Saudara selipkan di mana?
Saya taruh di tas tumi saya yang mulia.
Saudaranya membawa senjata lengket.
Aneh nggak sih?
Yang tadi saya jelaskan, yang mulia.
Karena saya pas menurunkan itu pagi-pagi.
Itu saya tidak melihat Joshua ada di mana.
Karena itu kan waktunya terburu buru yang mulia.
Dan tidak mungkin nanti.
Pimpinan menunggu kami yang masih siap-siap.
Jadi saya terburu-buru masuk masukin barang itu, Yang Mulia. Saya.
Stayer itu di LM sesuai dengan kebiasaannya.
Ya, saudara apa?
Stayer di LM, tetapi HS-nya ke mana?
Nya, karena setahu saya nanti Joshua juga akan duduk di situ.
Pada saat saya menurunkan senjata itu.
Saya tidak melihat Yosua ada di mana, yang mulia.
Kalaupun Joshua memang melihat saya di depan.
Dia pasti meminta kepada saya.
Kan saudara sudah menitipkan pada Richard untuk disimpan di depan.
Saya yang meletakkan di depan yang mulia.
Saya tidak ada menyampaikan.
Menitipkan kepada Richard pun.
Oke, kemudian saudara lanjut sampai Jakarta, Joshua tidak ada cerita apa pun.
Tidak ada, yang mulia.